Kita beralih ke informasi lain, progres pembangunan underpass Mampang Kuningan sudah mencapai 92%.
Pihak Adhi Karya yang bertugas menyelesaikan proyek sepanjang 855 meter tersebut menargetkan selesai pada April mendatang.
Berdasarkan pantauan dari detik.com, pembangunan underpass Mampang Prapatan Kuningan, Jakarta Selatan hampir rampung.
Proyek yang sedianya rampung Desember 2017 lalu ini direncanakan selesai dan siap untuk segera diuji coba pada Sabtu 7 April mendatang.
Kini beberapa pekerja tengah melakukan finishing dan alat-alat berat sudah tidak ada lagi di lokasi proyek.
Proyek yang diperkirakan menelan biaya hingga 200 miliar rupiah ini digadang-gadang dapat mengurangi kemacetan di Jalan Mampang Kuningan hingga 30%.